Ke kamarnya aku disuruh papa, padahal semua itu bohongan. Ngapain sih, Pak? Papa masih nggak ngerti, sayang. Nggak ngerti ya, Pak. Ini apa, Pak? Maksudnya gimana? Iya, halo bos. Kamu sampai kantor saya 2 jam lagi.
Ada apa ya, Bos?
Kamu gak usah banyak tanya.
Sampai kantor saya 2 jam lagi.
Definisi perempuan seksi itu ketika lagi di dapur.
Kamu apaan sih?
Enggak, aku tuh lagi nyuci piring tau gak?
Seorang suami yang mau manja sama istrinya.
Apaan sih kamu?
Itu kan basah kan?
Jadinya kan bajunya.
Yudi ganggu aja.
Gak tahu kita lagi mesra sayang.
Tadi mobil saya mogok di jalan, Bos.
Pas mau ngantar Mbak Catherine kerja.
Terus Mbak Catherine mau pesan taksi online.

Tiba-tiba ada yang mau culik Mbak Catherine, Bos.
Untung aja ada Pak Randy yang nolongin bos.
Jadi ada orang yang berusaha untuk culik adik gue.

Terus sekarang gimana?
Adikku baik-baik aja kan?
Sekarang Mbak Catherine lagi di jalan, Bos.
Diantar sama Pak Randy.
Dan orang yang culik Mbak Catherine.
Udah ditangkap polisi, Bos.
Ini saya masih di kantor polisi.
Ya udah sekarang gini aja.
Gue minta sama lo.
Lu tunggu gue di sana ya.
Gue mau ke sana sekarang.
Gue pengen tahu.
Siapa yang udah berusaha untuk menculik adik gue.
aku mau kantor polisi
Aku siap-siap dulu ya.
Gak mungkin Roy berbuat ini.
mama tenang ya
kita jangan sedih
Roy berbuat itu.
Saya nggak bisa dipercaya.
Mama gak percaya.
Masih belum pasti, Ma.
Kita harus cek dulu kebenarannya.
Udah mama tenang.
Kalau memang benar Roy berbuat itu.
kalau memang bener roy berbuat itu

Mama gak bisa, Din.
Roy.
Jangan nyalahin diri mama sendiri.
Jangan menyalahkan diri.
Mama sendiri, ya.
Jangan sampai karena hal ini.
Depresi mama tuh.
Jadi kambuh lagi.
Mama sudah sembuh.
Balik lagi depresi ya.
Ayo, tangannya nggak boleh begitu ya.
Mama harus sehat.
Udah, mama tenang dulu ya.
Tenangin diri dulu.
Nanti coba aku yang cari tahu.
Roy nggak mungkin seperti itu.
Kita tahu Roy seperti apa.
Mama berharap Pak Sanusi gak bener.
Minum obat dulu.
Biar lebih tenang ya.
Minum obatnya.
Sudah lebih tenang.
sekarang istirahat dulu ya
Biar nanti kalau.
Bangun tidur lebih enak perasaan.
Masalah teror aja belum selesai.
Sudah ada lagi masalah baru.
Aku keluar dulu ya.
Dari informasi terakhir yang saya dapatkan.
Malam itu Jessica mengalami kejadian itu, Bu.
Ya, mungkin itu sebab dari.
Teror keluarga Alfari.
Karena Roy sudah melakukan hal buruk terhadap Jessica.
No, no, no, no.
Gak mungkin.
ini tidak mungkin
Apa ini benar?
Telah terjadi tindakan asusila di kebun jagung milik warga.
Kampung Sari RT 5 RW 1.
Korban mengaku baru pulang kerja.
Dan disergap oleh pelaku yang belakangan.
Diketahui habis pesta minuman.
Wah, ini gila banget, Al.
Ini bejat banget ya orang-orang kayak gini nih.
Harusnya mati membusuk di penjara nih, Al.
Memperlakukan wanita kayak gini loh.
Apa sih ini orang kelakuannya pada?
Perhatian juga sama perempuan ya.
Playboy itu justru menjunjung tinggi harkat martabat wanita. Al.
Menjunjung tinggi bukan merendahkan.
Kalau kayak gini kan merendahkan, Al.
Memaksakan nafsu binatang.
Gak pantas hidup.
Kacau nih, parah.
Ini parah, Al, parah.
Ya lu marah-marah remote gak usah dibanting.
Ya kan nggak rusak.
Tapi ini parah, Al. Nggak pantas hidup.
Gue playboy nggak pernah kayak gitu banget.
Ya lain kali kalau ketemu sama orangnya pukulin lah.
Lo sendiri yang bilang kalau perbuatan itu rendah, Roy.
Tadi aku habis dari kamarnya mama.
Tadi saya suruh mau minum obat.
Mama terpukul sekali.
Iya mas, pasti mama terpukul banget lah.
Dengan kelakuan si Roy.
Roy.
Pantesan keluarga Jessica juga dendam kan sama kita.

Jangan cap Roy seperti itu.

Aku memang pernah nemuin Roy di hotel.
Di dalamnya ada perempuan.
Dari situ kan aku putus sama.

Dengerin aku dulu ngomong, Din.
Aku gak mau kenal sama kamu lagi.
Dan kamu juga tahu kan?
Dan tidak mau bertanggung jawab.
Ya jadi aku rasa dengan Pak Sanusi ngomong kayak gitu.
Ya aku rasa kan.
Cukup!
Udah gak usah dibahas.
Aku gak nuduh ya.
Memang fakta kok, Mas.
Kamu yang harusnya terima.
Kalau kamu punya adik seperti itu.
Ya.
Saya sendiri.
Aku agak kelingan sih, Mas.
Aku bisa sendiri.
Kamu anterin aku sampai sini aja.
Saya anterin kamu sampai ruang meeting.
Mas, kayaknya sampai sini aja deh.
Nanti kamu pulang jam berapa?
Biar saya jemput.
Masih sakit ya?
Kamu tahu kan, Mas?
Selama ini percintaan aku tuh gak pernah jelas.
Gak pernah beres.
Dari dulu gagal terus.
Mantan aku yang.
Al yang ternyata udah punya Mbak Andin.
Tapi sekarang aku percaya, Mas.
Rencana Tuhan itu yang terbaik.
Iya. Emang kenapa salah ya? Aku tuh lagi serius tau, Mas. Enggak.
Nggak salah kok.
Ya, aku cuman berharap.
Kamu yang terbaik dan terakhir buat aku.
Ya udah, aku mau meeting.
Terus itu lukanya diobatin ya?
Awas kalau nggak diobatin aku marah.
Oke, yaudah.
Saya juga pamit ya.
Kamu semangat meetingnya.

Terakhir juga buat saya. Pagi.
Kelabu mas, karena ucapanmu bagai sembilu.
Ternyata kau suruh aku untuk pergi.
Kamu sama Ncus dulu ya, sayang ya.
Mama masuk dulu sebentar.
Mama. Mama kenapa ya? Terus.
Nggak tahu.
lepas itu juga gak tau
mama kenapa ya
mama kenapa ya
Andin kenapa ya?
Masa kemasukan debu nangis sampai kayak gitu?
Apalagi berantem sama Pak Bos.
Kondisinya? Baik-baik aja kan ya? Iya, Catherine baik-baik aja kok.
Ren, makasih banget ya.
Lo udah nyelamatin adik gue.
Gue punya hutang budi sama lo.
Iya, nggak perlu berterima kasih.
Ini sudah seharusnya saya melindungi Catherine.
Saya akan jemput Catherine juga.
Ya enggak lah.
Yang tetap gue sangat terima kasih dengan lo.
Dan gue juga yakin.
Lo pasti bisa ngejagain adik gue.
Oh ya, sedikit informasi.
Ini sekarang gue lagi berangkat ke kantor polisi.
Gue bakal cari tahu.
Maksud sama tujuan itu orang apa culik adik gua?
Gue bakal bongkar semuanya.
Oh ya, kalau perlu bantuan.
Ya, siap Ren.
Sama.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa tadi malam mimpiin kamu, Nak.
Terus kamu meluk papa erat sekali.
Papa jadi kepikiran kamu.
Selain kangen sama kamu, nak.
Kamu baik baik aja kan?
Gak ada masalah kan?
Ya ampun, Papa.
Bisa pas banget sih.
Andin, suara kamu kok.
Lagi gak enak badan.
Ya, tapi suara kamu.
Nanti aku telepon lagi ya.
Aku mau ke kamar mandi dulu sebentar.
Meler mulu soalnya, Pak.
Nanti aku telepon lagi ya.
Barusan aku telepon Andin.
Gak tahu juga kenapa.
Dia bilang sih tadi dia lagi flu.
Tadi aku dengarnya kayak nangis sih.
Apa jangan-jangan Andin berantem sama Al?
Gak tahu juga sih.
Ya udah nanti pelan-pelan kamu tanya aja sama Andin.
Tunggu sampai Andin cerita.
Soalnya nanti malah dikira kita ikut campur sama masalah rumah tangga mereka.
Yes, kamu kan tahu Andin.
Andin itu setiap ada masalah nggak pernah mau cerita sama aku.
Sampai aku akhirnya tahu sendiri.
Aku tetap nggak tenang sih, Ma. Aku.
Setiap kali anak gadis aku nangis, anak gadis aku sedih, aku pasti kan begini, Ma.
Sama Elsa juga sama.
Kalau kita mampir sebentar?
Aku kan juga bisa ketemu sama Rena. Aku kangen sama dia.
Sekalian kita beli obat juga sebelum ke sana ya.
yaudah aku ambil tas ya
Kunci mobilnya jangan lupa ya.
Nama tersangkanya siapa?
Kalau dari KTP sih namanya Marwan, Bos.
Adik saya Catherine. Dengan siapa, Pak?
Tolong antarkan bapak dan ibu ini.
Ke ruangan kunjungan.
Untuk bertemu dengan Saudara Marwan.
Bapak dan Ibu ikut saya.
makasih pak ya